Makanya gue teleponin lo mulu dari tadi.
By the way, sobeknya di kampus.
Iya, tadi gue ketemu cewek ngeselin.
Gue tabrakan terus akhirnya gantungan kuncinya nyangkut deh.
Udahlah, bahasnya nanti aja.
Soto ayam di kantin tuh enak banget.
Lu pernah nyobain belum sih?
Pernah lah, sering gue makan.
Karena kan di sini ada kamu.

Sayang.

kalau kan cek deketin ya
Sekarang gue akan manfaatin geng serigala.
Karena gue tahu.
Mereka adalah musuh Boy dan geng Warrior.
Jadi lo gak kenal sama dia?
Gue gak kenal Boy.
Dan gue gak ada niat apa-apa sama dia.
Kenapa lagi sama geng warrior?
Kita habis duel sama mereka.
Tapi tenang aja, Bos.
Barangnya udah kita amanin.
Katanya bos lemah.
Bisanya merintah anak buahnya doang.
Bosnya ngumpet di belakang.
Yang bikin gua nggak terima, Bos.
Gue gak terima.
Geng warrior sebut geng gue serigala ompong.
Ini pasti karena Boy.
Gue harus tangkap Boy sekarang juga.
Mereka bisa gue manfaatin.
Buat ngancurin si Boy.
Lo tuh ke mana aja sih? Harusnya tuh lo udah sampai duluan sebelum gue sampai kampus, biar gue gak sendirian. Sorry, gue tuh lupa banget.
Lo sebagai Miss Fashionista di kampus ini.
Kok bisa-bisanya sih pakai rok bolong sobek-sobek kayak gitu?
Nggak salah, Sil.
Oh iya, gue tahu ini aib banget buat gue.
Udah gue coba benerin, gue tutupin, tapi tetep aja gak bisa.
Makanya gue teleponin lo mulu dari tadi.
Kalau gue tahu rok lo sobek bolong-bolong kayak gitu.
Iya, tadi gue ketemu cewek ngeselin.
Gue tabrakan terus akhirnya gantungan kuncinya nyangkut deh.
Udahlah, bahasnya nanti aja.
Soto ayam di kantin tuh enak banget. Lo pernah nyobain belum sih?
Pernah lah, sering gue makan.
Perasaan kemarin biasa aja, rasanya tetap soto.
Kalau rasa yang pernah ada itu namanya mantan yang ketinggalan di hati lo.
Eh, gue kasih tau, kalau mantan putus, yang ketinggalan tuh dia, bukan gue.
Wih, jual mahal juga lu.
Berdua tau kan Boy di mana?
Kok yang ditanyain Boy, tanyain aja yang ada di depan muka.
Gue juga tahu. Tadi lu DM gue gara-gara updatean gue soal Boy kan.
Lain kali jangan begitu.
Kalau mau DM gue, ajakin gue makan kayak atau nonton.
Oh.
Ger, lo tau kan Boy di mana?
Ngapain sih masih ngejar-ngejar Boy? Gak capek apa?
Gak usah sok tau deh lo.
Bukannya sok tau nih, gue kasih tahu daripada sia-sia maksud gue.
Mendingan lu move on, jauhin deh tuh si Boy.
Karena kayaknya tuh dia udah gak bisa buka hati buat lu, Sil.
Lu mendingan sama gue aja.
Ih, gak usah halu deh lo. Kalian berdua lihat aja ya.
Dia melet mulu kenapa?
kayaknya kecengkrak kali
Kita samperin ke tongkrongannya, boy.
Bukannya nenek lo meninggal?
Itu semua tuh bohong.
Nenek gue udah meninggal dari kapan tahu.
Jadi Boy cuma ngerjain lo doang tadi?
Oh, jadi cowok super rese, nyebelin dan sok cool itu namanya Boy?
Dia maunya kayak gitu.
Semua mahasiswa juga udah tahu.
Sumpah, gue kira dia tuh anak motor yang nyasar ke kampus.
Nama geng motornya itu Warrior.
Cewek-cewek di kampus juga banyak yang naksir sama dia.
Cowok yang super resek kayak gitu banyak yang naksir.
Yoi. Menurut gue Boy itu unik.
Yang benci sama dia bisa benci banget.
Yang suka sama dia bisa sampai bucin banget.
Udah, saran gue lo mendingan pisahin Boy sama.
Biar mereka gak ngerjain lo lagi.
Kalau seandainya Boy ngerjain gue lagi.
Ya gue lawan lah.
Karena gue gak takut, orang gue gak salah apa-apa.
Lo tau gak sih?
Di kampus ini gak ada yang berani ngadepin Boy.
Karena mereka nggak mau nyari masalah aja.
Kalau lo sampai berani ngelawan Boy.
Gak takut gitu sama Boy?
Jangan sampai lo malah jatuh cinta sama gue.
Mana mungkin gue jatuh cinta sama cowok super nyebelin kayak dia.
Sekarang lo mau ke mana?
Gue mau masuk ke kelas ngambil tas gue yang ketinggalan.
Gue mau fotokopi di seberang nih.
Soalnya mesin fotokopi di koperasi rusak.
Ntar gue balik lagi.
Yaudah kalau gitu gue masuk dulu ya.
Emang kurang ajar tuh cowok.
Eh.
Aduh.
Awas.
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang
ya ampun emang